Sebuah video perempuan bercadar diamankan petugas di Terminal Gayatri Tulungagung sempat menghebohkan media sosial.
Perempuan yang tidak membawa identitas tersebut sempat meresahkan sejumlah penumpang bus karena dalam kondisi linglung dan bercadar.
Inilah video amatir yang berisi seorang perempuan bercadar yang diamankan petugas Terminal Gayatri Tulung Agung beberapa waktu lalu.
Video ini menjadi viral setelah perempuan yang mengenakan cadar tersebut membuat panik sebagian penumpang bus jurusan Trenggalek saat hendak berangkat.
Keresahan penumpang bukan tanpa alasan, karena waktu itu sehari pasca terjadinya teror bom di Surabaya.
Petugas terminal akhirnya mengamankan pelaku dan memeriksanya.
Saat diperiksa, perempuan dalam keadaan linglung tanpa mengenakan alas kaki.
Dari orang tersebut naik di dalam bus. Ternyata di sana dia ditanyakan masalah ID, KTP dia tidak punya.
Nah, dengan sangat hormat kami membawa ke ruang keamanan, khususnya di dalam terminal.
Sementara polisi menyatakan bahwa perempuan itu seorang santriwati asal sebuah pondok pesantren di Tulung Agung.
Di hadapan petugas, perempuan asal Ponorogo ini mengaku dirinya berusaha kabur karena tidak betah berada di dalam pondok.
Agar tidak diketahui, dirinya pun mengenakan cadar.
Yang bersangkutan pada saat itu mau pulang ke rumahnya, kemudian dan tidak mengenakan sandal.
Jadinya kami curigai. Setelah ditanya, ternyata yang bersangkutan tidak betah di pondok pesantren tersebut.
Dengan beredarnya informasi viral video amatir ini,
Polisi mengimbau agar masyarakat lebih bijak menyebarluaskan berita di jaringan internet.